Restoran di kawasan Jalan Darmo, Surabaya, Jawa Timur ini mencoba tetap bertahan dan melayani.
Pelanggan dengan menerapkan aturan pemerintah di masa PPKM ini. Para pelanggan yang datang diminta
Memasang timer di aplikasi handphonenya untuk 20 menit. Restoran dengan menu all you can eat.
Seperti ini menawarkan sensasi memilih menu sepuasnya dan pelanggan memanggang sendiri.
Menu pilihannya. Tentu banyak pelanggan yang merasa kekurangan waktu menikmati menu secara
Puas. Namun pihak resto menawarkan pelanggan untuk boleh membungkus makanan yang belum.
Disantap setelah menit ke-20 untuk dibawa pulang. Proses ngegrillnya aja udah makan waktu 10 menitan.
Terus belum makannya juga. Ini belum selesai nih, Mbak? Belum. Terus apa, dibawa pulang atau gimana?
Iya, dibawa pulang. Dibawa pulang ya? Butuh waktu juga, belum makannya, belum ini. Sebenarnya sih kurang lama menurut saya. Kan di rumah aja ya lebih enak ya? Iya. Lebih ramah ya, puas ya? Iya, lebih.
Kalau di sini kan dua. Take away.
Mereka bisa pinjam atau kita meminjamkan alat, satu set kompor, grill, kemudian juga alat.
Cutleries lainnya dan mereka juga bisa bawa pulang. Jika tak ingin makan di tempat, makan di rumah.
Restoran memberi jasa antar makanan ke rumah lengkap dengan penyewaan kompor gas dan alat.
Memanggang dagingnya. Sementara di Bandung, restoran di kawasan Kota Baru Parahyangan ini juga bertahan dengan
Melayani pesan antar makanan. Tak hanya ke rumah, tapi juga ke mobil pelanggannya. Layanan dine-in car ini.
Dipilih pelanggan karena tak perlu khawatir berpapasan dengan orang lain di dalam restoran.
Tinggal pilih menu serba salmon kesukaan seperti creamy mentai salmon nigiri, midori matcha.
Mentai Belly Salmon Belly Sushi, Mentai Zumo Cream.
Dibandingkan dengan take away yang kebanyakan orang males makan di rumah.
Mungkin cari investasi baru dalam pandemi gini.
Dine in car ini konsep ini karena dia cuman orang yang terdekat dia makannya.
Dengan tidak dekat dengan orang lain, dia jadi bisa lebih nyaman lagi.
Jadi, tinggal pesan makanan, berikan nomor plat kendaraan dan lokasi parkir.
Lalu tinggal tunggu menu pesanan Anda datang.
Tapi tetap jangan lupa cuci tangan ya sebelum menyantap makanan.
Tim Liputan CNN Indonesia.